dia tidak peduli dengan kamu apa dia pernah menghormati kamu
walaupun dia sudah jadi istri kamu dia tetap pergi dengan edo dia tetap pergi dengan taufan
Lakukan itu tidak akan pernah merubah pendirian aku karena aku tetap tidak akan mau menikah.
Dengan Edo, kalian ngerti? Kamu nggak usah bohong, Indi. Aku tahu, kamu memang marah sama Edo. Kamu kecewa sama Edo dan kamu benci sama Edo. Tapi kamu nggak bisa mengingkari hati kamu ini. Kamu pasti masih mencintai Edo. Dan kamu nggak bisa menolak.
tuh bener kan kamu itu sudah dibutakan oleh cinta kamu terhadap kamila
Kamu nggak bisa menolak untuk menikah dengan dia. Apa salah kalau aku berhenti mencintai Edo, ha? Apa salah kalau aku nggak mau menikah dengan Edo? Itu hak aku. Mungkin dulu aku dibutakan cinta aku terhadap

diam ini kamila itu wanita yang sangat mulia
tapi di hadapan aku kamila itu perempuan yang lincik tahu gak
Ibunya sama sekali nggak peduli sama dia. Memberikan nama aja belum. Dan untuk memberikan ASI, ibunya nggak sudi. Dan ibu itu adalah kamu ya. Bayi itu anak kamu.
Sekarang terserah kamu. Kamu nggak mau menikah dengan Edo, itu hak kamu ini. Tapi kamu punya kewajiban untuk membesarkan.
Dan merawat anak itu. Anak kamu sendiri, Indi. Itu yang paling aku nggak mau, Fadil. Keterlaluan kamu, Indi.

Kami mengerti. Perasaan yang mana lagi, Indi? Perasaan aku yang udah nggak mau di.
Kecewain lagi. Perasaan aku yang udah gak mau disakiti lagi. Aku juga manusia. Aku gak mau menikah dengan Edo hanya demi
Masa depan bayi itu. Aku punya hati. Aku butuh cinta. Aku bukan butuh belas kasihan. Aku juga.
Bukan malaikat. Karena aku punya batas kesabaran. Dan aku bukan Fadil. Bukan Fadil yang bisa.
Mencintai dengan tulus. Walaupun orang yang
Cintainya itu sering menyakiti hatinya. Dan aku nggak bisa seperti itu.
Kenapa kamu membandingkannya dengan aku? Iya, karena kamu

Kamu, ha? Walaupun dia udah jadi istri kamu, dia tetap pergi dengan Edo, dia tetap pergi dengan Taufan. Dia tuh memang perempuan murahan, tau nggak? Ini cukup ini. Kamu jangan menghina Kamila. Sekali lagi.
Kamu menghina Kamila, aku akan tampar kamu. Tuh, benar.
istri pak inget baik kamu dia sangat membutuhkan kamu ini
pergi kalian pergi aku gak mau pulang

Ibu yang nggak mau menyusui anaknya sendiri memang nggak pantas untuk dipertimbangkan. Pergi kalian, jangan pernah mendekat sini. Pergi, atau aku akan loncat. Ini, kamu jangan.
Aneh-aneh, Indi. Dengar ya, Pak. Aku nggak main-main dengan kata-kata aku. Hah? Aku nggak main-main. Aku akan loncat ke bawah kalau kalian maju selangkah pun. Karena aku udah nggak takut mati. Karena apa? Karena aku udah nggak mempunyai sesuatu yang berharga di dunia ini. Ngerti? Hah? Pergi kalian. Pergi. Istighfar, Indi. Ingat bayi.
Dia sangat membutuhkan kamu ini. Pergi kalian.
Taufan! Ah! Van! Van! Deal.
Lepasin tangan gue, Dil. Nanti lo ikutan jatuh. Enggak, Van, enggak. Gue gak.
Lepasin lu, Van. Pegang tangan gua, Van. Enggak. Enggak, Dil. Lepasin tangan gua. Nanti lu ikutan jatuh. Dil. Enggak. Gua akan lepasin lu. Enggak. Enggak akan.
Ya Allah, ada apa ini? Kenapa tiba-tiba perasaanku nggak enak?
Ada apa, Bu? Enggak kenapa-napa kok, Suster.
Ya sudah, mari kita keluar, Bu.
Iya, Suster.
Cantik, Tante pamit dulu ya, sayang.
Tapi nanti Tante akan ke sini lagi kok.
Teknisi dulu ya, Bu. Mari.
Tangan kamu, sayang. Tangan kamu.
Tangan kamu. Mama, tangan Mila. Tangan.